Lo tuh apaan sih main bekep-bekep gue?
Kalau gue gak bekap yang ada lo cerewet tau gak?
Apaan sih lo kemarin narik-narik, sekarang bekep-bekep, besok apa?
Ya kalau gue narik lo lambat banget jalannya, terpaksa gue narik.
Apaan sih, gak jelas banget lo tuh, bukannya makasih udah gue bantuin.
Apa sih satsut satsut?
Gue minta lo percaya deh sama gue sekarang.
Saya mau kerja di sini.
Kamu punya motor?
Yang kita butuhkan saat ini adalah pelayanan untuk delivery order.
Jadi syaratnya harus mempunyai motor.
Di sini nggak disediain motor.
Ya harusnya sediain dong motor di sini.
Gimana orang mau kerja?
Maaf, saya nggak bisa merekrut kamu.
Yaudah deh, ada kerjaan lain gak?
Ada sih layanan di bagian belakang.
Maksudnya bagian belakang?
Ada bagian nyuci piring, beres-beres, serta ngambil es batu.
Banyak banget kerjaannya.
Saya bisa ngasih gaji kamu Rp300.000.
Itu sudah gaji standar coffee shop.
Standar dari mana coba? Kalian aneh.
Masa gue dibayar 300 ribu per hari?
Ya emang lo ngarepnya berapa dibayarnya?
Ya berapa kek? 2 juta, 5 juta, 10 juta.
Juta lo kerja apa seharinya 10 juta dibayar?
Ya gue 300 ribu mau makan apa, usus goreng?
Asal lo tau ya, gue kalau ke restoran aja 300 ribu tuh cuma buat bayar parkir valet doang.
Ini bayaran gue per hari.
Bentar, mobil lo yang mana ya?
Mobil gue yang udah ditarik sama bokap gue.
Ribu itu udah bagus banget.
Coba deh lo kaliin 30 dikali sebulan.
Enggak, tetap aja.
Gue mau pekerjaan yang double digit bayarannya.
Kalau mau double digit, lo kerjanya di perusahaan bokap lo, ngapain cari-cari kerjaan kayak gini?
Ya gak bisa dong usus goreng, kan lo tau sendiri. Semua akses udah di blok ke bokap gue.
Ya makanya itu, gak usah milih-milih kerjaan. Kan lo lagi butuh.
Ya, tapi banyak banget pekerjaan, gue aja denger udah pusing, tau gak?
Gue bingung ya sama lo. Lo mau ngapain gitu, kerja apa 10 juta per hari, lo mau jadi presiden?
udah lah ambil aja
Aduh, udah ambil aja kerjaannya.
ya yang lainnya nggak sebanyak ini
Milih-milih banget. Lo juga belum lulus kuliah.
Harusnya lo tuh bersyukur udah bisa dapet lowongan kerja.
Enak.
Lo tuh apaan sih main bekap-bekap gue?
Kalau gue gak bekap yang ada lo cerewet tau gak?
Apaan sih lo kemarin narik-narik, sekarang bekep-bekep, besok apa?
Ya kalau gue narik lo lambat banget jalannya.
Apaan sih, gak jelas banget lo tuh, bukannya makasih udah gue bantuin.
Gue minta lo percaya deh sama gue sekarang.
Oh iya, kalau sama Rizky percaya tapi.
kita harus ngumpet
Satu-satu.
Diam dulu.
Gak jelas banget.
Jantung gue.
Kok gue jadi deg-degan ya?
Hah, apa jangan-jangan gue lagi yang deg-degan nih?
Lo minggir deh. Awas.
Mulut dia aja kali kebanyakan makan usus goreng.
Eh, udah deh.
Udah coba aja dulu.
Masa gue kerja gituan?
Ya siapa tau gajinya gede.
Pak, ada lowongan kerja nggak di sini buat ngangkat-ngangkat?
Setahu saya nggak ada, Mbak.
Hah? Nggak ada.
Kok satu pun.
Makasih ya, makasih.
Kasih tahu dong.
Ini sekarang ke mana? Kanan apa kiri?
Eh, bentar, bentar.
Ini ada lowongan kerja.
Di rumah makan.
Rumah makan dari mana?
Ini jelas-jelas warteg tulisannya.
Ya warteg itu kan rumah makan juga.
Ya nggak ada lah.
Tenggorokan kering sih.
Tau aja lo gue mau minum.
Sayang banget.
Gue dulu. Ya udah.
Yaudah, gue punya sedotan.
Gue punya sedotan.
Ya kita minum berdua aja.
Supaya gak berantem.
Capek gue berantem mulu sama lo.
Capek nyari kerjaan.
Bersih, tenang aja.
Mau pesen sea salt coffee ya?
Gimana sih?
Ya ampun. Capek juga ya.
Gue seharian keliling nyari kerjaan.
Ternyata nyari kerjaan tuh gak gampang.
Batu bata pasti gak pernah bayangin hidupnya akan berubah sedrastis ini.
Kasian juga sih.
Tapi semoga aja abis ini dia jadi dapat pelajaran berharga dan gak songong lagi.
Ya, Pak Regar.
Pak Regar mau jemput pangeran.
Iya, saya ke sini untuk jemput pangeran.
Apa tuh, Pak?
Iya. Pak, nggak perlu repot-repot kok.
Kecuali gerobak sama abang-abang yang saya bawa ke sini.
Ada Pak Regar.
Tadi kebetulan saya juga belum makan malam.
Jadi saya beli aja buat makan sama-sama.
Ya udah Putri.
Kamu ambil piring dulu ya.
Iya, makasih ya, Pak ya.
Mari silahkan duduk.
Gampang. Bahkan.